Ini cerita tentang pelaut tertangguh di Nusantara.
Tentang mereka yang berabad-abad mengarungi samudera.
Tentang penghuni tepi pantai yang tersebar di wilayah Nusantara.
Mereka adalah orang Bajo atau kerap juga disebut orang laut.
Sama Bajau atau Gipsy Laut.
Teluk Tomini ibarat rumah bagi orang Boalemo, suku Bajo yang menghuni tepian pantai ini sejak ratusan tahun lalu. Hikayat Bajo pun
Versi lain menyebut leluhur mereka berasal dari Johor, Malaysia.
Pada abad ke-16 Masehi, suku Sameng yang mendiami Semenanjung Malaka.
Diperintahkan sang raja untuk mencari putri yang hilang.
Dengan menggunakan perahu, utusan raja mengarungi perairan ke sejumlah tempat hingga Celebes.
Banyak di antaranya yang tak kembali dan memilih tinggal di perairan Sulawesi.
Penyebaran mereka melalui jalur laut membuat mereka digolongkan sebagai suku laut nomaden atau manusia perahu, Sea Nomadic.
Di Bualemo dan sebagian besar wilayah lain, suku Bajo telah tinggal menetap.
Mereka telah mendirikan perkampungan bahari, masih mendirikan rumah di atas perairan, serta hidup dalam tatanan kehidupan yang modern.
Desa ini dihuni oleh 1.500 jiwa dan telah ditahbiskan menjadi desa wisata.
Cara hidup yang tak pernah lepas dari aroma laut membuat cerita dari suku Bajo selalu menarik ditelisik.
Bang Iskandar, sudah dari umur berapa tahun Anda melaut seperti ini? Ya. Sudah.

17. 17 masih sangat muda sih. Tapi hitungannya kalau 17 tahun waktu Bang Iskandar itu sudah termasuk tua nggak?
Atau sudah termasuk dewasa nggak terjun ke laut?
Agak dewasa. Biasanya kalau orang-orang dulu bisa umur berapa tuh ke laut?
Kalau orang-orang dulu itu usianya masih.
13 sudah bisa melaut. Oh. Jadi waktu itu lulus sekolah ikut melaut?
Banyak nggak yang sekarang lulusan SD atau sekarang sudah mulai berubah?
Sudah mulai, kalau sekarang sudah mulai berubah.
Banyak anak-anak juga ikut melaut atau enggak?
nggak ada lagi sekarang
Tidak ada lagi. Kebanyakan memang sekolah kan?
Jadi yang sekarang melaut kebanyakan?
Orang tua yang dewasa-dewasa, yang sudah punya istri lah.
Oh, yang sudah punya istri, yang sudah tua. Nah, punya rumah
Gitu ya.
Tuna dan cakalang adalah jenis ikan mahal.
Ikan ini bisa dihargai puluhan bahkan.
Ratusan ribu rupiah per kilogramnya.
Tuna dan perairan Tomini pun termasuk komoditi ekspor ke berbagai negara di Amerika dan Eropa.
Perahu dipacu mendekati rakit.
Di sinilah kami akan berburu.
Rakit dengan lampu bertenaga solar ini didirikan oleh para nelayan untuk menarik ikan-ikan besar.
Memancing ikan dengan menggunakan metode layang-layang ini sebenarnya susah-susah gampang.
Kalau pas memang di rakit itu banyak ikan, ya cepet dapetnya.
Tapi ini kayaknya memang kita harus berusaha lebih ya.
Karena dari tadi kita sudah coba menerbangkan layang-layang, belum juga ketarik sama ikan.
Dan kalau memancing dengan cara seperti ini memang harus banyak persediaan BBM.
Karena kita biasanya berputar-putar terus ya Bang ya.
Putar, putar terus nggak dapet satu titik.
Kita harus geser ke rakit yang lain.
Harus geser lagi.
Jadi lumayan agak boros.
Panas terik semakin tak bersahabat.
Iskandar mengajak saya singgah sebentar di pulau terdekat, Pulau Idaman.
Di situlah banyak nelayan lain melepas penat barang sesaat.
Pulau Idaman atau bernama lain Mohu Pombadaa ini memang tak berpenghuni.
Namun punya pesona khas.
Saat siang maupun petang, kita bisa menikmati migrasi paniki atau kelelawar dari pulau besar ini ke pulau di sebelah.
Mari makan, sudah masak.
Saya lihat dari jauh memang sudah berasap.
Di tepi pantai beberapa nelayan sibuk membakar ikan.
Tentu saja perut yang keroncongan tak membuat kami segan menghampiri mereka.
Orang Bajo bilangnya apa kalau
Orang Bajo bilang ditita.
Tita itu dipotong.
Nah, udah itu di.
Wah, ini sashiminya orang Bajo.
Gohu dan ikan bakar sederhana ini setidaknya menjadi pelipur lara kami karena pulang dengan tangan hampa.
Namun dari sajian sederhana ini tersirat ciri khas Bajo.
Dalam kesederhanaan tersimpan sebongkah kekuatan.
Kebersamaan dalam setiap suapan bersama masyarakat lokal adalah kenikmatan.
Ketika segala biru menyatu dalam sepoi angin pantai.
Maka kesadaran hanya tertuju pada keindahan dan rasa syukur.
Laut. Mereka biasa melakukannya baik siang maupun malam hari.
Berbekal senjata panah yang biasa mereka sebut sinapa.
Para nelayan Bajo ini siap menyelami laut.
Kalau orang Bajo bilang.
Orang baju kawan.
Ini dari besi.
Oh, dari stainless. Di ujungnya emang cukup runcing.
Ya, dikasih runcing.
Ini ada paku ya.
Ya, kasih lubang dulu baru kaitkan.
Kasih masuk di dalam.
Baru coki supaya dia tertahan.
Kasih lebar di sini.
Oh iya, jadi begitu memanah.
Dia nggak lepas ikannya.
iya jangan lepas
Jadi ini ada kaitnya gitu.
Kait bagian kan begitu.
Pada karet ban dalam yang berguna.
Besi runcing sebagai anak panah.
Pada kedalaman puluhan meter.
Tanpa menggunakan alat bantu pernapasan.
Mereka bisa bertahan.
Naik turun ke permukaan hingga berjam-jam.
Pak, saya boleh dikasih lihat nggak?
Gimana cara nembaknya?
Caranya gimana tuh?
Caranya pasang dulu.
Kasih masuk di lubang. Oke.
Ini ada kayak karet gitu ya.
Kasih masuk di situ tempat kaitnya.
Kasih lubang dulu.
Lubang, terus di sini. Baru Kasih masuk.
Baru ini dilepas.
Oh, di sini ada juga kaitnya.
Jadi modelnya memang persis kayak tembakan gitu.
Oke, saya tarik ya, Pak.
Ke atas ke bawah?
Iya. Macam pistol kan.
Jadi nggak heran sih.
Karena memang kekuatannya ada di sini saya.
Kekuatannya ada di sini.
Di karet.
Pakainya ini pakai ban dalam ya, Pak ya?
Ya, baru bikin tali.
Pakai senar, huh?
Baru bikin di sini.
Metode penangkapan dengan panah ini.
Memang dilakukan dalam jarak dekat.
Jika ikan berukuran besar,
Maka para nelayan akan memanah.
Tengoklah, tak butuh waktu lama bagi nelayan Bajo.
Untuk mendapatkan banyak tangkapan.
Jenis belut laut, cumi, dan ikan-ikan karang pun.
Dalam sekejap mereka dapatkan.
Bagi sebagian besar orang Bajo,
Memanah ikan biasa mereka lakukan.
Untuk memenuhi kebutuhan makan saja.
Untuk mendapatkan hasil yang besar.
Mereka harus pergi ke perairan lepas.
Menjaring atau memancing ikan-ikan besar.
Ini telah ada sejak.
Setengah abad silam.
Pembeli yang datang pun tak hanya dari Boalemo. Mereka banyak pula yang berasal dari Gorontalo sampai Manado.
Dalam sehari, pelelangan berlangsung dua kali, pagi dan sore hari.
Dalam sekali lelang, besarannya berkisar antara 13 hingga 15 juta rupiah.
Nilai ini memang tergolong kecil.
Sejak pelarangan menangkap ikan dengan kompresor diberlakukan, tangkapan dan transaksi ikan makin merosot.
Suku Bajo hingga kini belum memiliki bangunan pasar tersendiri.
Transaksi jual beli pun dilakukan di sepanjang jalan ini.
Bukan pasar yang cukup besar, hanya pasar sederhana yang kebanyakan menjual makanan pokok saja.
Di beberapa kesempatan masih ada penjual dan pembeli yang melakukan barter.
Biasanya, ikan akan ditukar dengan sayur atau buah.
Transaksi ini masih berlaku, meski kini tak banyak lagi dilakukan.
Ini pasar Desa Bajo terus namanya Pasar Selasa.
Pasar Selasa karena memang adanya cuma hari Selasa.
Ya, hari Selasa seminggu sekali.
Dan pendek memang ya, kalau tadi kita ukur tuh paling berapa?
Ini sekitar 40 meteran.
empat puluh meter memang seperti ini panjangnya
Seperti ini panjangnya.
Terus kebanyakan pedagang yang ada di sini, penjualnya itu orang Bajonya atau orang luar Bajo sih sebenarnya?
Sebenarnya pedagangnya ini dari desa lain.
Nah, kebetulan di sini kan 12 desa, cuma Desa Bajo.
Nah, Desa Bajo di tempat sasarannya untuk menjual barang-barang dagangan seperti singkong, pisang, rica-rica, bahkan tomat segala macam.
Ya, singkong masih menjadi makanan pokok orang Bajo.
Meski ekspansi beras telah masuk 3 dekade lalu, namun singkong masih menjadi bekal melaut dan santapan wajib orang Bajo.
Di salah satu sudut pasar ini, ada pemandangan lain yang menyita perhatian saya.
Di mana ada penjual baju bekas, maka di situlah para perempuan Bajo akan berkerumun.
Ini dong batiru.
Lembar kisah Bajo tak selamanya menarik.
Ada satu ironi terselip dalam keramaian pasar pagi ini.
Ya, di saat jam sekolah berlangsung, banyak anak-anak yang justru sibuk dengan mainan, bukan dengan buku atau pena.
Sini saya melihat banyak sekali pemuda, kemudian anak-anak yang ini kan jamnya jam sekolah sebenarnya ya. Tapi masih beraktivitas di pasar juga, itu juga lagi apa? Apa itu? Anak-anak. Ini ya, penjual mainan ya? Ya, penjual mainan. Itu anak-anak usia sekolah sebenarnya. Ya, sebenarnya itu anak-anak yang putus sekolah cuma gara-gara mungkin ekonomi orang tuanya lemah, nah tidak mampu lagi untuk membiayai anak-anaknya.

5 SD ikut sekolah. Mereka ikut melaut atau bagaimana? Ya, mereka ikut melaut, ikut sama orang tuanya.
Ikut sama pamannya, bahkan sama tantenya kalau bisa perlu.

ya sebenarnya itu anak anak yang putus sekolah cuma gara gara mungkin ekonomi orang tuanya lemah nah tidak mampu lagi untuk membayar anak anaknya

Tradisional ini mirip dengan tarian suku Bugis, Buton, maupun Mandar.

Pria. Para perempuan juga bisa.

Berpenghuni di sekitar perkampungan suku Bajo. Kabupaten Boalemo.
ya mereka ikut melaut ikut sama orang tuanya ikut sama pamannya bahkan sama tantinya kalau bisa perlu dikemaannya
Hanya 10 menit dari Desa Bajo menuju pulau yang
ya mereka ikut sama orang tuanya

Ini ada 7 pulau. Salah satunya pulau ini Biato. Yang tentunya ini berbeda dengan pulau-pulau yang lain. Dari 7 pulau ini kita lihat baik dari
ya saya tak pernah ikut balik sekolah kita
Dengan ilalang membuatnya berbeda dengan pulau lain di sekitarnya. Pulau kecil ini pun bisa menjadi surga bagi mereka.

Disebut. Resort yang diresmikan awal tahun ini memang telah menjadi magnet pelesir bagi mereka yang berduit.

Ya, bagi pegiat selam, spong cantik bernama Salvador Dali memang menjadi primadona.
Spesies bernama latin Petrosia lignosa ini termasuk dalam kingdom Animalia dan hanya terdapat di Gorontalo saja.
Nama Salvador Dali diberikan oleh Rance Allen, seorang pegiat selam Gorontalo asal Amerika Serikat.
Nama ini terinspirasi dari lukisan L'Enigma del Desiderio karya Salvador Dali, seorang pelukis Spanyol beraliran surrealis.
Warna-warni bawah laut perairan Boalemo sangat menjanjikan.
Surga bawah laut Gorontalo pun bisa disejajarkan dengan Alor maupun Bunaken.
Namun tentu saja potensi ini harus terus dipoles agar semakin menawan dan jauh dari kerusakan.